Kamu tuh ya.
Jahatnya juga yes.
Gak mau bantuin tante untuk nemuin Mona.
Padahal kan kamu tahu, Dewa.
Kalau misalnya tante ngeliat Mona itu udah bikin hati tante tuh lega.
Tante, Tante ngeliat Putri masih hidup.
Tante mohon deh sama kamu, Dewa.
Temenin tante buat ketemu sama Putri.
Temenin Tante ke tempat tinggalnya.
Jadi begitulah gue, Bud.
Gue tuh cuma anak sebatang kara di dunia ini.
Lo gak punya siapa-siapa?
Gue cuma anak yang ditinggal bokapnya.
Nggak tahu dia pergi ke mana.
Nyokap pergi selamanya.
Ya, selama ini.
Semua yang gue lakuin.
Itu sebenarnya cuma karena gue.
Pengen ngeluapin amarah gue.
Sampai akhirnya gue bisa masuk penjara.
Gue cuma gak terima ada.
Ada seseorang yang.
Yang ngelakuin sesuatu sampai bikin nyokap gue tuh meninggal.
Sebenarnya aku gak berhak untuk nanya kehidupan kamu.
Enggak.
Gak apa-apa. Justru.
Justru gue emang berharap.
Lo tahu semua tentang gue.
Tapi aku masih gak nyangka deh.
Kayak nama belakangnya Raja.
Ya udahlah, mendingan sekarang kita ke makam ibu kamu yuk.
Untung gue lebih cepat bertindak dari lo, Raja.
Kalau lo bakal cari tahu tentang latar belakang gue.
Udah, jadi gimana?
Apalagi yang lo mau tahu tentang gue atau Mona? Hah?
Udah puas lo?
Belum puas sih.
Tapi untuk saat ini cukuplah.
Dan sebelum hasil tes DNA itu keluar.
Buat aku kamu tuh putri.
Saya udah mulai capek di sini.
Besok hasil tes darah itu keluar.
Dan aku yakin kebenaran akan terungkap.
Masih mau
terima kasih udah dengerin
terima kasih udah dengerin
kita mau cabut
Semoga nggak ada yang salah dengan hasil DNA-nya.
Dan semoga hasilnya sesuai dengan apa yang gue harapkan.
Kalau Mona itu adalah Putri.
Gawat, kalau besok hasil tes darah Putri keluar, semua pasti akan kacau dan semua pasti akan kebongkar.
Aku harus pastikan Diego kalau dia sudah mengacaukan semua hasil tesnya.
Jangan deket-deket. Hah?
Apalagi kalau nyerang saya. Saya bakal tipu kamu atau saya akan teriak kenceng.
Tante, tante pikir saya ini gak waras, Tante?
Dia nanya, emang ini tempat apaan?
Ini rumah sakit jiwa. Pasti semua yang ada di sini sakit jiwanya yes.
Hah?
eh jangan dekat dekat jangan dekat dekat
Tante jangan aneh-aneh deh, Tante. Tante.
Kenapa tante saya suruh datang ke sini untuk menemui saya?
Ngapain? Ngapain nyuruh saya ketemuan kamu?
Tante pasti berpikir kalau Mona itu adalah Putri, iya kan?
Ya gitu deh.
Dan tante gak mau cari tahu kalau misalnya Mona itu adalah Putri.
Saya punya rencana.
Tapi terserah tante, tante mau ikutan atau enggak terserah tante.
Tante harus selidikin rumah Tante Andis.
Tante cari tahu kalau Mona itu adalah Putri.
tanti sekarang kita jalan
dan kita bisa beristirahat

Untungnya bakalan yes gitu buat saya.
Kalau saya bisa buktiin? Hah?
Tante pikir ini bakalan untung buat saya gitu, Tante?
Ini bakalan sangat beruntung buat Tante.
Karena tante tahu apa?
Putri ini sekarang dianggap anak dari orang kaya, Tante.
Dan kalau misalnya ini benar-benar Putri, Tante bakalan dapat hasilnya, Tante.
Tante bakalan jadi orang kaya, tapi itu terserah.
Tante, aku bawain makanan. Tante makan ya.
Enggak lah. Tante nggak mau makan.
Buat apa juga Tante hidup di dunia ini kalau Tante tuh udah gak punya siapa-siapa lagi.
Tante jangan bilang begitu.
Lagian kamu tuh ya, teganya yes, jahatnya juga yes.
Gak mau bantuin tante untuk nemuin Mona.
Padahal kan kamu tahu, Dewa.
Kalau misalnya tante ngeliat Mona itu udah bikin hati tante tuh lega.
Serasa tante ngeliat Putri masih hidup.
Dewa, tolongin Tante dong, Dewa. Tante mohon deh sama kamu, Dewa.
Temenin Tante buat ketemu sama Putri. Temenin Tante ke tempat tinggalnya Putri. Tante mau ngomong sama Putri, Dewa.
Moga-moga berhasil, moga-moga berhasil.
Oke, yaudah.
tante mau ke tempatnya
tante mau ke tempatnya
Mona.
Dewa.
Loh, loh, loh. Ngapain kamu bawa-bawa dia ke sini?
Jadi gini Tante, Tante kan udah janji sama saya mau bantuin saya.
Tante gak lupa kan?
Enggak, Tante gak lupa kok.
Tolong kasih kerjaan buat.

Dewa minta ibu kerja di sini.
Ibu pasti pengen tahu soal aku.
Tolong kasih kerjaan buat.

ibu pasti pengen tahu soal aku

Kerja.

dewa minta ibu kerja di sini
Ibu pasti pengen tahu soal aku.
Sofia, Sofia, kamu pikir saya anak kecil?
Saya tahu kamu masuk sini pasti mau cari tahu soal Mona.
Kamu pikir kamu bisa meremehkan
Pokoknya Mona nggak mau kalau misalkan ada orang lain di rumah Mona.
Kenapa juga sih nggak setuju?
Kan kalau misalnya andai kata ada pembantu di rumah ini kan enaknya yes.
Kamu tinggal suruh ini itu, ini itu, ini itu, dijamin beresnya yes.
Bukan gitu masalahnya, Tante.
Saya nggak suka kalau misalkan masih ada orang yang ngeyel.
Abis itu suruh saya tuh ngaku kalau saya ini Putri.
Udah tahu saya ini Mona.
Kenapa sih kalian tuh gak bisa move on?
Kalian udah pada tahu kan?
Putri itu kan udah meninggal.

putri itu kan udah meninggal

putri itu kan udah meninggal
Namanya juga perasaan seorang ibu.
Ya susah lah buat bisa move on kalau anaknya meninggal.
Saya tuh udah jelasin berkali-kali.
Kalau kamu memang bukan Putri, gak masalah dong kalau saya kerja di sini.
Siapa yang takut?
oni kaget satu orang
kena mau keluar

orangnya orang lain